Kamu teh gimana sih?
Kok bisa sampai ketuker?
Ketuker di mana, Ceng?
Harusnya yang ke sini itu Ucuy.
Sobri yang salah, Ceng.
Sobri yang ngebawa kita ke sini.
Kenapa bisa jadi begini?
Itu sepertinya rombongannya sudah datang ya?
Iya betul, itu rombongan Ciraos.
Perkenalkan, kami penyambut dari pihak mempelai wanitanya.
Udah sampai ya, Ceng? Udah.
Ini di mana, Ceng?
Saya ayah dari mempelai pria.
Pengantin prianya ganteng ya.
Dia pinter yang ngeriasnya.
Atuh mah bisa nanti dipakai.
Untuk perkawinan sih.
Kenapa kita ke sini? Ini salah.
Ntar kamu jalannya jangan jauh-jauh dari Kang Aceng ya.
Gak mau ah, Kang.
Nanti teh disangkanya suami istri.
Eh, nggak apa-apa, bagus atuh.
Mari semuanya, silahkan. Ayo, ayo.
Alhamdulillah udah nyampe.
Cuy, turun, ini teh udah nyampe.
Memangnya ke mana atuh cuy?
Ya ke rumah Mimin atuh.
Hari ini teh KUA Cidahu.
Yang ngasih alamat sini teh siapa?
Pak Ido yang ngasihin kertas alamatnya ke sini, Pak.
Punten, salah alamat.
Masuk deui cuy.
Masuk lagi salah alamat.
Pak, anterin lagi nya. Iya.
Ayo masuk, masuk, masuk, masuk.
Den, ditutup lagi pintunya.
Awas, hati-hati ketinggalan.
Ya udah Pak, cepet Pak.
Andra, Aldo, Mimi susunya yuk.
Mimi susunya yuk, sini.
Iya, ini bentar ya, bentar.
Ya. Ini buat siapa?
Ya, kasih Andranya.
Itu buat Aldo. Diminum ya susunya ya, Mini ya.
Mudah-mudahan Teh Uli punya banyak uang ya.
Jangan pikirin motornya atuh, Pin.
Kalau Kang Tatang sembuh, kita teh nggak perlu motor.
jangan pikirin motornya
Aja kamu, Doi.
Kamu teh gimana sih?
Kok bisa sampai ketuker?
Ketuker di mana, Ceng?
Harusnya yang ke sini itu Ucuy.
Kita ke sini. Kenapa bisa jadi begini? Bikin malu saja. Ceng, Pak Ustadz marah sama siapa, Ceng? Tahu. Kalau
Kita tadi langsung ke KUA. Mungkin pernikahannya sudah beres, sudah selesai.
Penghulunya nggak datang, Ceng? Doi.
Kum, kita di sini saja.
gak ada kak aua
Ada orang tua yang ngedampingin cuma Koswara sama Engkom.
Saya sama Mas Suha di sini nunggunya. Kasihan si Encuy.
Aduh, Kum, hatur nuhun, hatur nuhun pisan Kum nya. Hatur nuhun.
Kenapa kamu kok makasih makasih?
Udah pokoknya terima kasih aja dulu.
Oh, kamu sama
Mak, cing jalan mak.
Awas jangan macem-macem.

jangan lupa like share dan subscribe ya

Ayo, ayo, ayo, ayo, ayo. Assalamualaikum, Mer. Banyak bener yang keluar. Ceng, ceng.
Itu rumah siapa, Ceng?
Uaknya aja saya nggak kenal, apalagi kakaknya, Ceng.
KUA tuh, Kantor Urusan Agama.
Kamu mah orang nanya, jawabnya marah-marah.
Habis orang KUA dibilang UA. Udah jalan.
Mang, mobilnya diparkir aja.
Kalau kamu mau pakai motornya, nggak apa-apa.
Tapi ingat, jangan jauh-jauh.
Muter-muter di Ciraos saja, mau?
Emangnya boleh, Pak Kamtip?
Ya udah tuh Pak Kamtip, saya nyuci motor dulu.
Supaya bersih, supaya enak dibawanya.